Basuki Cahayapurnama atau Ahok mengancam akan menutup beberapa perusahaan taksi.
Yang terlibat demonstrasi yang berujung kekerasan di Jakarta kemarin.
Ya, sanksi menutup operasional taksi akan diberlakukan.
Untuk perusahaan yang tidak memberikan tindakan tegas.
Kepada para sopir yang bertindak anarki saat berunjuk rasa kemarin.
Jadi demo ini tanda kutip direstui oleh perusahaan taksi.
Nah kalau direstui, kamu udah perintah nggak boleh anarkis.
Kalau anarkis ya tindak dong.
Kalau kamu nggak mau tindak, saya juga akan main keras.
Di beberapa perusahaan taksi malah mengatakan lepas tangan dan tidak tahu menahu.
Dan menyalahkan supirnya.
Mungkin itu yang sekarang akhirnya langkah itu diambil oleh Gubernur DKI. Dan.